Selanjutnya kita akan memantau perjuangan atlet-atlet kita di Kamboja.
Sudah bergabung koresponden CNN Indonesia Edo Ekariski langsung dari Arena SEA Games 2000.
Selamat siang waktu Indonesia, Edo.
Ini cabang olahraga mana saja yang berhasil menambah pundi medali bagi kontingen Indonesia per hari ini?
Selamat siang, Sarah.
Sayangnya saya harus membawa salah satu kabar yang kurang baik dari tim beregu putri Indonesia di cabang olahraga bulu tangkis yang baru saja usai.
Di mana akhirnya tim bulu tangkis beregu putri kita hanya mendapat medali perak setelah tumbang dari tim beregu Thailand dengan skor.
3-0, di mana tiga pemain pertama dari beregu putri bulu tangkis kita itu langsung dikalahkan oleh pemain-pemain yang nampaknya atau memang sepertinya jauh lebih senior.
Dibandingkan dengan pemain-pemain kita.
Dari keterangan tim kepelatihan bulu tangkis tadi, saya menanyakan bahwa memang perjalanan tim beregu putri Indonesia khususnya di bulu tangkis ini selama beberapa waktu belakangan ini sebenarnya sudah cukup baik.
Hanya saja pada saat partai final dan bertemu Thailand tadi, memang secara jam terbang dan juga secara kualitas permainan ini tim Indonesia masih ada di bawah Thailand sehingga harus takluk dengan skor 3.
Namun kita masih bisa berharap nanti.
Untuk khusus cabang olahraga bulu tangkis di Beregu Putra, di mana pada pukul 3 sore nanti tim Beregu Putra akan menghadapi Malaysia untuk memperebutkan juga medali emas di cabang beregu.
Namun selain kabar dari bulu tangkis, Sarah, saya juga bisa menyampaikan beberapa kabar baik lain di mana Indonesia juga bisa di hari ini sudah mulai menambah pundi-pundi medali emasnya dari cabang atletik.

Dan kawan-kawan juga sudah menyumbang medali emas akhirnya pada hari ini.
Dan dari cabang olahraga lain yaitu dari wushu ada tambahan 1 emas dan 1 perak atas nama M. Dava Golden Boy dan perak atas nama Edgar Xavier Marvelo, yang di mana pertandingan wushu sendiri juga sudah berlangsung berbarengan dengan pertandingan bulu tangkis.
Secara keseluruhan, Sarah, bisa saya informasikan Indonesia saat ini masih menempati posisi keempat.
Dengan torehan hingga pukul setengah 12 siang tadi ada total 39 medali emas, 32 perak dan juga 57 perunggu.
Khusus untuk hari ini beberapa cabang olahraga seperti wushu tadi dan juga nanti bulu tangkis, serta ada cabang olahraga renang serta juga atletik yang di disiplin ilmu tolak peluru kalau tidak salah juga nantinya akan mempertandingkan atlet-atlet Indonesia di partai final.
Kita masih bisa, kemungkinan kita masih bisa menambah pundi-pundi medali emas di hari ini untuk beberapa cabang olahraga saja.
Tidak hanya itu, ke depannya juga kita masih akan bisa menambah beberapa pundi medali emas dari beberapa cabang olahraga lain yang masih diandalkan oleh kontingen Indonesia untuk bisa mendongkrak peringkat kita hingga bisa mencapai sesuai target dari pemerintah sendiri pada saat memberangkatkan para atlet ke Kamboja beberapa hari lalu.
Yaitu adalah peringkat 3 atau paling tidak bisa naik lebih dari peringkat 3 itu sendiri.
Sementara demikian, Sarah.
Baik, terima kasih atas informasinya koresponden CNN Indonesia Edo Ekariski yang melaporkan langsung dari Phnom Penh, Kamboja.